Tetap persatukan rumah tangga Fadil dan Kamila ya Allah.
Mereka selalu bersama dalam susah dan senang selamanya. Ya Allah, semoga Kang
Tergerak hatinya untuk datang dan menemui Fadil.
Fadil. Jaga cinta mereka ya Allah, jaga cinta mereka ya Allah. Ya.
langsung aja sebenarnya kak fadil mau bicara apa sama mila
Aku panggil pelayannya ya. Nggak usah, Kak Fadil. Langsung aja sebenarnya Kak Fadil mau bicara apa sama Mila. Kamu pasti udah tahu, Mila.
Karena aku ingin membicarakan tentang hubungan kita.
Aku akan menjelaskan semuanya sama kamu, Mila.
Apalagi, Kak?
Apalagi yang harus Kak Fadil jelaskan sama Mila?
Kak Fadil telah meruntuhkan.
Kepercayaan Kamila pada Kak Fadil.
Kak Fadil ingat dulu waktu Kamila dikecewain sama Edo.
Saat itu juga Kamila udah gak ada harapan lagi.
Dan Kamila benar-benar putus asa dengan yang namanya cinta.
Kamila udah nggak percaya lagi sama Cinta.
Tapi saat itulah Kak Fadil datang dan menawarkan perjalanan cinta yang manis.
Dengan sikap-sikap Kak Fadil kepada Mila.
Dan akhirnya Mila mulai kembali percaya lagi sama ketulusan cinta, Kak.
Bahkan kita sampai mati-matian.
Kita mati-matian memperjuangkan cinta kita sampai menuju ke pernikahan.
Walaupun saat itu banyak sekali halangan yang melintang.
Tapi sekarang apa yang Kak Fadil lakukan sama Mila, Kak?
Kak Fadil menyia-nyiakan perjuangan cinta kita, Kak.
Kak Fadil benar-benar meruntuhkan kepercayaan yang udah Kak Fadil bangun sendiri di dalam hati Mila.
Kak Fadil, apa salah Mila selama ini sama Kak Fadil?
Apa salah Mila, Kak?
Kenapa Kak Fadil tega melakukan semua ini sama Mila?
Kalau memang Kak Fadil bosan sama Mila.
Kak Fadil buang Kamila.
Kak Fadil lepasin Mila biar Mila bisa meninggalkan Kak Fadil.
biar mila bisa menjauh dari kehidupan kak fadil
Biar Mila bisa menjauh dari kehidupan Kak Fadil.
Aku

Aku gak akan pernah meninggalkan kamu, Mila.
Aku gak akan pernah melepaskan kamu.
Hal itu nggak akan mungkin terjadi, Mila.
Aku sangat mencintai kamu, Mila.
Sangat-sangat mencintai kamu.
Dan rasa itu gak akan pernah berkurang, Mila.
Gak akan pernah berubah.
Justru semakin hari.
Aku akan semakin cinta sama kamu, Mila.
Dan semua yang ada pada diri kamu.
Gak akan pernah membuat aku pergi meninggalkan kamu.
Gak akan pernah.
Jadi jangan pernah berharap.
Aku akan meruntuhkan bangunan cinta kita.
Itu gak akan terjadi.
Kamu adalah anugerah terindah yang diberikan Allah untuk aku, Mila.
Mungkin itu dulu, Kak.
Sebelum Kak Fadil mengenal Andara.
Anugerah Kak Fadil itu adalah Andara.
Udahlah, Kak Fadil.
Gak usah membohongi diri Kak Fadil sendiri.
Kak Fadil nggak perlu menyakiti diri Kak Fadil sendiri.
Dengan menyangkal semua perasaan Kak Fadil.
Kalau memang Kak Fadil lebih memilih Andara daripada Kamila.
Tolong katakan sekarang, Kak.
Katakan sekarang di depan Kamila.
Agar Kamila bisa pergi meninggalkan Kak Fadil.
Jadi kita nggak perlu saling menyakiti.